Selasa pagi, Presiden Joko Widodo meresmikan pengoperasian kereta bandara di Stasiun Kereta Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Setelah peresmian ini, tarif kereta bandara yang sebelumnya Rp30.000 naik menjadi Rp70.000.
Presiden Jokowi tiba di stasiun kereta Bandara Soekarno-Hatta sekitar pukul 9 pagi.
Sebelumnya, kereta bandara diuji coba dengan tarif subsidi seharga Rp30.000.
Setelah peresmian oleh Presiden, tarif kereta bandara pun naik menjadi Rp70.000.
Selepas meresmikan pengoperasian kereta, Presiden pun langsung menjajal kereta bandara menuju Stasiun Sudirman Baru.
Selama uji coba berbayar, kereta bandara mendapat tanggapan antusias dari masyarakat.
Dalam sehari, kereta bandara bisa mengangkut lebih dari 5.000 penumpang.
Dan ditargetkan kereta bandara ini akan mampu mengangkut 33.000 penumpang per hari dengan kapasitas penuh sebanyak 82 perjalanan.
Tarifnya ditetapkan oleh Badan Usaha Kereta Api.
Dalam hal ini railing.
Karena ini bukan tarif subsidi.
Jadi memang tidak ditetapkan oleh pemerintah.
Nah, kemarin itu yang 30.000 itu dari hasil evaluasi kita selama kurang lebih seminggu sebelum ini dioperasikan.
Jadi dari hari ke hari.
Naik terus ya.
rata rata berapa pak
Berapa, Pak? Sekitar 5.000 sekarang, di titik 5 ribuan.
Terakhir kemarin 7.000.
Sudah sampai ke 7.000 ya.
Dan koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma akan melaporkan perkembangan seputar beroperasinya kereta bandara.
Mila, selamat siang.
Sejauh ini apakah fasilitas kereta bandara ini sudah cukup memadai dengan naiknya harga tiket dari 30.000 sebelumnya setelah diresmikan menjadi
Ribu. Selamat siang, Alfian.
Betul sekali, tadi sekitar pukul 9 Presiden Joko Widodo sudah melakukan peresmian.
Terhadap pengoperasian kereta bandara di stasiun kereta bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Kalau bicara soal fasilitas, tampaknya memang harus dibuktikan sendiri ya.
Apakah kemudian fasilitas yang ada di stasiun kereta Bandara Soekarno-Hatta ini
Sudah memadai dan sudah bisa mengakomodir kebutuhan calon penumpang.
Saya sekarang sudah di depan vending machine, tempat untuk melakukan pembelian dan juga transaksi tiket kereta bandara.
Kita akan sudah sangat mudah dan juga praktis.
Bisa kemudian dilakukan oleh para calon penumpang, kita coba sama-sama.
Oke, sebelumnya boleh kamera agak dekat.
Kita tahu di sini ada layar, ini adalah mesin vending machine ya.
Di mana kita bisa membeli dan bertransaksi tiket kereta bandara di sini.
Pilihannya ada tiga, ada check and prepaid balance, kemudian seat availability, dan juga tiket.
Karena hari ini kita akan mencoba bagaimana proses pembelian, kita coba sentuh yang tiket.
Ada beberapa pilihan yang kemudian muncul, kita pastikan kita mau memilih yang mana.
Karena saya mau menuju ke stasiun Sudirman Baru, makanya saya memilih
By ticket.
Oke, nah di sini ada pilihannya. Saya memilih lagi regular tiket.
Nah, Alfian, ini ada tanda sebenarnya mapping di mana posisi kita berada.
Saat ini saya berada di stasiun kereta bandara di Bandara Soekarno-Hatta.
Warna oranye ini yang mengindikasikan bahwa stasiun-stasiun yang berwarna kuning atau oranye ini yang saat ini beroperasi.
Yakni stasiun Batu Ceper dan juga stasiun Sudirman Baru atau stasiun BNI City.
Dua stasiun yang lain, yaitu Stasiun Manggarai dan Duri, masih ditandai warna abu-abu.
Ini artinya belum beroperasi karena masih dalam proyek atau dalam proses konstruksi.
Oke, saya memilih untuk turun di stasiun Sudirman.
Nah, seketika langsung akan keluar jadwal dari kedatangan dan juga keberangkatan kereta bandara.
Saya memilih yang paling mendekati sekarang.
Oke, setelah dipilih jangan lupa untuk menyentuh atau men-tap tanda booking di bagian kanan atas.
Nah, ini yang menarik karena pada sebelumnya pada saat uji coba tanggal 26 Desember sampai dengan tanggal 1 Januari kemarin,
Database ini prosesnya masih lama karena para calon penumpang tidak hanya memasukkan nomor handphone,
Tapi juga memasukkan email dan juga data yang lain.
Saat ini sudah sangat mudah, hanya memasukkan nomor telepon saja.
Saya masukkan nomor telepon saya dulu.
Setelah oke, kita akan ngetap atau mentap menyentuh tombol next.
Nah, dari sini sudah akan tertera jadwal keberangkatan dan harganya.
betul setelah diresmikan harganya sudah naik menjadi rp tujuh puluh
Oke, saatnya.
Memilih jenis pembayaran yang akan kita ambil.
Saya memilih untuk debit.
Harus men-swipe kartu debit saya di mesin EDC ini.
Kita harus menunggu.
Nanti akan keluar menu PIN, jadi kita harus memasukkan PIN kita.
Beberapa saat lagi tiket akan keluar.
Kurang dari 2 menit saya pikir.
Yuk, kita harus berpindah karena tampaknya antrian sudah panjang.
Boleh Pak, silahkan.
Setelah tadi kita melakukan proses atau transaksi pembelian tiket secara apa ya, bisa dikatakan non tunai begitu ya.
Dengan menggunakan kartu kredit maupun kartu debit.
Kita akan mendapatkan dua tiket seperti ini, Alfian.
Ini adalah tiket boarding pass ya.
Bisa dikatakan begitu.
Yang di dalamnya akan tertera.
Tanggal dan juga seatnya juga sudah ada.
Dan jadwal keberangkatan dan satu tanda bukti pembayaran.
Nah, sambil menunggu kedatangan kereta bandara kita, kita bisa menunggu di sini.
Karena memang di stasiun Bandara Soekarno-Hatta ini maupun stasiun Sudirman Baru disediakan waiting lounge ya.
Atau tempat tunggu yang sangat representatif, sangat nyaman.
Ini bisa saya gambarkan di sini, Alfian.
Jadi tempat duduknya sangat banyak ya.
Saya rasa ini cukup untuk menampung para calon penumpang.
Akan berangkat beberapa saat lagi begitu.
Tempat duduknya juga sangat banyak.
Kurang lebih lebihlah 100 orang kemudian bisa ditampung di sini.
Nah, biasanya para petugas ini akan memanggil para calon penumpang untuk menuju ke peron 15 menit sebelum kereta berangkat.
Kita akan menuju ke peron.
Memang belum dibuka, Alfian.
Tapi ini menarik untuk bisa menggambarkan alur dari pembelian tiket sampai dengan masuk ke peron.
Nah, di stasiun kereta Bandara Soekarno-Hatta ini.
Ada 4 peron ya.
Peron 1, 2, 3, dan 4.
Nah, bagi kita atau calon penumpang yang kemudian akan melakukan perjalanan dari stasiun kereta Bandara Soekarno-Hatta.
Menuju ke Stasiun Sudirman Baru.
Biasanya akan diarahkan untuk masuk ke peron 3 dan 4.
Nanti di sana kita tinggal menunggu kereta bandara kita akan datang.
Dan langsung naik begitu ya.
Menjajal bagaimana fasilitasnya.
Dan kurang lebih perjalanannya kurang dari 1 jam saja.
Diperkirakan sudah sampai di Sudirman.
atau di stasiun sudirman
Atau di Stasiun Sudirman Baru.
Untuk peron 1 dan 2 ini biasanya nanti merupakan tempat di mana kereta bandara.
Dari wilayah kota ya.
Terutama dari wilayah pusat kota Sudirman Baru.
Maupun dari Duri ini akan tiba.
Ini juga menarik, Alfian.
Kalau mungkin bingung ya.
Setelah misalnya kalau kita misalnya atau calon penumpang melakukan perjalanan dari Sudirman Baru.
Atau dari wilayah Jakarta sampai di sini.
Dan ingin melanjutkan perjalanan.
Menuju ke terminal-terminal keberangkatan pesawat.
Nah, ini dia.
Saya gambarkan di sini.
Sudah sangat representatif ya.
Saya bilang seperti itu.
Karena memang fasilitasnya sudah sangat nyaman.
Dan sebenarnya petunjuk untuk di mana dan akan ke mana para calon penumpang ini sudah disediakan dengan baik.
Nah, berkaitan dengan yang tadi saya sampaikan.
Kalau misalnya dari Stasiun Sudirman Baru.
Ingin melanjutkan perjalanan menggunakan skytrain.
Anda tinggal naik saja.
Menuju ke lantai 2.
Nanti di sana tinggal menunggu.
Anda bisa kemudian menunggu kurang lebih 8 menit begitu.
Karena headway-nya sekarang masih 8 menit untuk menunggu kereta Skytrain untuk menuju ke terminal-terminal keberangkatan.
Jadi Alfian, kita patut apresiasi lah ya.
Bagaimana kemudian kinerja dari pemerintah pusat.
Untuk kemudian merealisasikan proyek yang nilainya hampir 5 triliun rupiah ini begitu.
Setelah kemudian proses konstruksi, proses pembangunan ini memakan waktu.
Kurang lebih 3 tahun.
Saya tadi juga sempat berbincang sebenarnya dengan para calon penumpang.
Bagaimana tanggapan mereka terkait tarif ya.
Biasanya itu yang ditanyakan.
Karena pada saat uji coba kemarin.
dari tanggal dua puluh enam desember sampai tanggal satu januari dua ribu delapan belas
Tarifnya kan subsidi begitu, Rp30.000.
Sekarang naik menjadi Rp70.000.
Tapi tampaknya saya tidak menangkap adanya apa ya?
Atau rasa keberatan dari masyarakat.
Karena mereka melihat bahwa harga Rp70.000 ini tampaknya sepadan juga.
Dengan fasilitas yang juga ditawarkan oleh stasiun kereta bandara misalnya.
Atau bahkan kereta bandaranya sendiri.
Jadi memang untuk saat ini sesuai dengan yang tadi sudah disampaikan.
Dari tanggal 26 Desember sampai tanggal 1 Januari kemarin.
Perharinya kereta bandara ini bisa mengangkut sekitar 5.000 6.000 penumpang lah.
Ini dengan 42 perjalanan.
Nanti ditargetkan ketika full capacity sudah dilaksanakan atau dioperasikan.
Mungkin sekitar bulan Maret atau di atas bulan Maret 2018.
Maka targetnya adalah 33.000 penumpang loh.
Bisa dibawa dengan menggunakan kereta bandara ini.
Harapannya ini bisa menjadi apa ya?
Sebuah kelegaan bagi masyarakat ibu kota.
Karena mungkin ada alternatif baru lagi.
Tanpa harus bermacet-macet ria di tol dalam kota.
Dari ibu kota Jakarta menuju ke Bandara Soekarno-Hatta.
Mudah-mudahan ini bisa dirasakan manfaatnya bagi masyarakat luas.
Baik, terima kasih.
Miladia Rahma langsung dari stasiun kereta api Bandara Soekarno-Hatta.
tanggal dua puluh enam desember
Banten.